Pangeran, hiduplah seorang anak laki-laki yang meskipun seorang pangeran tidak merasakan seperti.
Halo adikku yang manja, apa kabarmu hari ini?
Apakah tidurmu nyenyak? Apakah tempat tidurnya empuk?
Biarkan bocah kecil yang manis itu.
Ayah kita akan memastikan dia nyaman.
Adalah salah satu yang termuda.
Itu sebabnya dia yang paling dimanjakan dari semuanya.
Maafkan aku, pangeran.
Tapi raja telah menginstruksikan kami untuk memberimu diet ketat untuk membangun kekebalanmu.
Aku sudah sehat.
Aku ingin semua yang dimakan saudara saudaraku.
Oh, tapi mungkin ususmu tidak akan bisa mencerna makanan ini.
Kau terlalu lembut.
Aku tidak lembut.
Suatu pagi yang cerah.
aku tidak bisa mencari makanan
Para pembantu memberitahu raja bahwa mereka tidak dapat menemukan pangeran.

kau tidak bisa mencari makanan
Segera istana menyadari bahwa semua pangeran kecuali Pangeran Carter.
Telah menyelinap keluar di tengah malam untuk pergi ke negeri terlarang.
Mengapa tidak semua putraku bisa sepandai Pangeran Carter?
Negeri terlarang bukan untuk main.
negeri terlarang bukan untuk main
Kirim semua pasukan kita untuk menyelamatkan pangeran.
Aku akan mengarahkan tentara.
Ayah, kita tidak bisa mengirimkan seluruh pasukan.
Kirim hanya setengah pasukan bersamaku.
Aku tidak akan duduk di sini dengan damai.
Mengetahui bahwa saudara-saudaraku dalam bahaya.
Semua upaya untuk menghentikan Pangeran Carter sia-sia.
Dia pergi dengan tentara untuk menyelamatkan para saudaranya.
Itu adalah jalan berbahaya menuju negeri terlarang.
Dan Pangeran Carter sangat yakin bahwa para pangeran telah mengikuti jalan di sebelah kanannya.
Aku bisa membaca jejaknya di sini.
Tentu saja, dia tidak tahu apa-apa tentang membaca jalan.
Dia hampir tidak bisa keluar dari istana.
Itu benar. Ayo ikuti jalan ke kiri ini.
Kita tidak punya waktu untuk mengikuti keinginan pangeran yang dimanjakan.
Kepala prajurit memutuskan untuk membagi pasukan.
Dan meninggalkan prajurit yang paling tidak terlatih bersama Pangeran Carter.
Itu bukan kesalahan mereka. Aku mungkin seorang pangeran.
Tapi aku belum mendapatkan perintahku di ketentaraan.
Kami baik-baik saja sendiri. Ayo pergi.
Sedikit di depan, Pangeran Carter menemukan istana yang tampak mengerikan.
Itu adalah hutan yang luas. Aku heran bagaimana kita tahu jika enam saudaraku ada di dalam.
Tanyakan saja pada wanita manis di dekat pintu.
Ini adalah Violet, dia macan kumbang. Dia memperkenalkan dirinya, tetapi tidak cukup baik.
Aku memang bertemu dengan enam pangeran yang lewat.
Mereka semua cukup kuat dan berotot.
Mereka terkejut bahwa aku dapat bicara.
Segala sesuatu di sekitar tempat ini tersihir, termasuk aku.
Aku yakin karena saudaramu memberitahuku bahwa macan kumbang tidak dapat bicara. Aku tidak tahu ini.
Karena aku satu-satunya macan kumbang yang kutahu.
para saudaramu mengira raksasa tersebut adalah makanan yang diperoleh
Yang tinggal di istana ini menggunakan sihir untuk tujuan yang salah.
Aku pergi setelah itu.
Tapi para saudara yang berani, pangeran pasti masuk ke istana untuk memeriksa apa yang terjadi.
Kau harus bertanya pada wanita baik di pintu.
Apakah ada wanita di pintu ini?
Iya, aku adalah burung merpati yang tidak sengaja membenturkan dirinya sendiri ke pintu ini.
Dan entah bagaimana aku terjebak.
Oh, maukah kau membantuku?
Aku meminta hal yang sama dari enam bersaudara itu.
Dan mereka setuju.
Tapi mereka memasuki istana dan tidak pernah keluar.
Oh, kasihan mereka.
Enam bersaudara. Mereka adalah saudara-saudaraku.
Akan kukalahkan raksasa itu. Beraninya dia menangkap saudara-saudara pemberaniku.
Hmm, jangan tersinggung.
Tapi saudara-saudaramu semuanya berotot dan punya pasukan yang besar.
Jika mereka tidak bisa mengalahkan raksasa itu, lalu bagaimana denganmu?
Kau hanya satu orang.
Mungkin kita perlu menggunakan strategi yang berbeda.
Maka aku bisa menyelamatkan saudara saudaraku sebagai imbalan atas hati raksasa tak berperasaan itu.
Aku akan membantumu, Nona. Kau tunggu sebentar lagi.
Dengan bantuan macan kumbang, Carter menemukan gubuk kecil yang menyimpan hati raksasa tak berperasaan itu.
Aku pernah mendengar cerita tentang gubuk kecil ini, tapi tidak pernah datang ke sini.
Di dalam gubuk ini ada sumur.
Di dalam sumur ada bebek buas.
Dan tepat di bawah sarang, ada kotak di dalamnya terdapat jantung burung raksasa yang tak berperasaan.
Mereka mengatakan yang paling berani dari pria pemberani.
Telah mencoba untuk mendapatkan jantungnya dan gagal.
Aku belum pernah datang ke sini, tapi sekarang ada hal yang terasa berbeda.
Dan kenapa begitu?
Aku merasa seperti aku tahu gubuk ini, tapi itu konyol.
Pokoknya, hati-hati, pangeran.
Saat macan kumbang pergi, Pangeran Carter menarik napas dalam-dalam dan memasuki gubuk.
Gubuk itu berantakan dan tua, tapi perabotan yang rusak menceritakan kisah yang berbeda.
Mengabaikannya, Pangeran Carter mencapai sumur.
Hmm.
Ini sepertinya mudah.
Bebek itu tidak terlihat buas bagiku.
Ah!
Tidak, tidak, tidak, tidak, tidak. Aku hanya ingin kotaknya.
Aku hanya ingin kotaknya.
Raksasa telah menangkap saudara saudaraku dan aku ingin meminta mereka kembali darinya sebagai ganti hati.
Oh, mengapa kau tidak mulai dengan itu?
Mengapa semua hewan berbicara dalam cerita ini?
Aku bukan binatang. Aku adalah penolong pria yang tinggal di sini. Kuek.
Beberapa dekade yang lalu, kota ini diperintah oleh seorang penyihir jahat yang membenci cinta.
Saat dia mengetahui bahwa Tuan Solomon jatuh cinta dengan seorang gadis, dia mengutuknya.
Mengambil jantungnya dan mengubahnya menjadi raksasa.
Aku mencoba untuk menghentikan penyihir itu.
Aku.
Dia juga mengubahku.
Penyihir itu meninggal beberapa tahun kemudian, tapi kutukannya tetap ada.
Menjadi raksasa, Tuan Salmon tidak akan pernah bisa masuk ke dalam sumur.
Dia terus mencari gadisnya, tapi karena dia tidak pernah menemukannya, dia menjadi getir dan marah.
Dia adalah pria baik yang telah kehilangan cintanya. Aku akan memulihkan hatinya dan mengingatkan dia akan kebaikannya.
Pangeran Carter mengetuk pintu dan Lady membiarkannya masuk.
Begitu lama, teman.
Aku kembali, aku kembali.
Tunggu, Solomon, Solomonku.
Tunggu, kau macan kumbang. Kau adalah gadisnya?
Oh, penyihir itu pasti telah mengambil ingatanmu.
Sehingga kau tidak akan pernah mencapai Tuan Solomon.
Itu sebabnya kau memiliki perasaan aneh ketika kau datang ke pondok.
Kutukan itu hancur. Aku kembali.
Merpati, enam bersaudara, dan semua orang berkumpul untuk menyaksikan cinta sejati Tuan Solomon dan Ruth.
Kau telah membuktikan dirimu, saudaraku.
Kekuatan sejati tidak pernah ada di otot, tetapi di empatimu.
Kita tidak bisa mengalahkan raksasa itu karena kita tidak pernah mengerti kenapa dia marah.
Dia kesakitan karena.
Aku selalu tahu putraku akan membuatku bangga.
Sekarang kita harus berhenti memperlakukan Pangeran Carter seperti dia lemah.
Orang yang merasakan empati terhadap rakyatnya tidak mungkin lemah.
Benar, mungkin Pangeran Carter bisa mengajari kita cara menunjukkan empati.
Kebahagiaan Pangeran Carter tidak mengenal batas.
Dia dihormati dan dikagumi oleh saudara-saudaranya dan kerajaannya.
Dia sungguh mendapatkan rasa hormat dan perintahnya dengan tentara juga.
Tuan Solomon dan Ruth memperbaiki gubuk mereka dan memulai babak baru untuk hidup bahagia selamanya.